Dan anggota majelis hakim.
Dan beberapa pusat iklim dunia.
Memprediksi El Nino terus bertahan.
Bahkan Januari Februari dua ribu dua puluh.
Nah, ini berdampak kepada penurunan.
Kita lihat produksi beras.
Mulai bulan Juli hingga Februari.
Sebesar 5,88 juta ton.
Pada saat yang bersamaan.
Terjadi kenaikan harga beras dunia.
Di mana harga beras Thailand.
Itu mencapai 624 dolar per ton.
Atau naik 28%.
Kenaikan itu juga diikuti.
Dengan larangan ekspor beras.
UAE, Myanmar, dan Uganda.
India, Bangladesh, dan Rusia.
El Nino berdampak juga terhadap
Di bulan Juli hingga puncaknya Maret.
Yang tercatat sebesar 10,33%.
Di bulan Maret saja 0,74%.
Jadi pada periode El Nino tersebut.
Harga beras internasional meningkat.
Nah, itulah salah satu pertimbangan.
Ada bansos terkait dengan El Nino.
Dan juga bantuan pangan.
Dari berbagai latar di atas.
Maka dibutuhkan bantuan sosial.
Untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dan ini adalah amanat konstitusi.
Dan memitigasi peningkatan kemiskinan.
Dan potensi perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Kita ketahui penduduk miskin.
Sangat rentan terhadap kenaikan harga.
Khususnya terhadap kelompok makanan.
1 sampai 4 atau 40% penduduk.
Sangat erat, konsumsi rumah tangga.
Sebesar 53,83%.
Pertumbuhan ekonomi pun akan.
Akibat El Nino dan gangguan rantai.
Dan daya beli masyarakat dengan program.
Bantuan pangan dan bantuan langsung tunai.
Dilakukan oleh Badan Pangan Nasional.
Nomor 18 Tahun 2012 tentang.
Pangan dan Peraturan Presiden.
Tentang Badan Pangan Nasional.
Menyasar kepada 21,3 juta.
Berdasarkan DTKS dengan realisasi.
Anggaran sebesar 18,1 triliun.
Dengan 200 ribu per bulan.
KPM dan ini realisasi.
Bantuan pangan berupa beras 10 kg.
Anggaran 17,4 triliun.
KPM-nya adalah 18,8.
Bantuannya sebesar 200 ribu per bulan.
Kami ingin menegaskan beberapa hal.
Program perlindungan sosial adalah.
Upaya pemerintah untuk mendukung.
Mempertahankan kehidupan dan penghidupan.
Ekonomi, pemerintah memberikan perlindungan.
Masyarakat yang terdampak, terutama.
Masyarakat miskin dan rentan.
Kenaikan harga pangan ini dapat.
Dan melibatkan berbagai pihak.
Atas perkenan dan perhatian.
Dan anggota yang mulia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Menko Perekonomian.